Kalau misalnya saya kembali soal psikologis para kader sekarang.
Sudah siap belum sih menerima sosok baru, sosok muda, sekalipun juga Trah Yudhoyono?
Untuk menggantikan Pak SBY?
Ya, kalau bicara siap, itu kita buktikan di 2020 karena itu kongres saat ini.
Tapi sekarang sebagai pimpinan, beliau ini kan sebagai panglima yang sudah dari tahun lalu sebenarnya.
Dikasih mandat sebagai Komandan Kogasma. Kali ini hanya lebih kepada penegasan.
Karena masih kadang-kadang menunggu Pak SBY, menunggu AHY.
Jadi ada dua nih kadang-kadang di lapangan yang kita temukan.
Tapi saat ini sudah jelas bahwa penjurunya adalah AHY.
Jadi AHY yang akan memimpin DPP, akan memimpin seluruh DPD.
Tim pemenangan ini semua akan dipimpin oleh AHY.
Tentunya dengan berkoordinasi dengan kekuatan-kekuatan yang lain.
Dengan pejabat-pejabat lainnya yang terkait.
Tapi kan bagaimanapun kemudian pasti ada yang merasakan juga.
Kader di daerah mungkin atau juga pemimpin-pemimpin di daerah merasakan.
Saya ikut membesarkan juga kaderisasi.
Dari lama, bagaimana sekarang?
Kalau mereka lihat itu tadi, lagi-lagi partai ini kan bukan milik sendiri ya.
Bukan milik ketua DPD atau milik apa.
Tapi kan mana yang terbaik buat partai ini dan juga masyarakat.
Sekarang kalau kita sandingkan, AHY lagi-lagi kita kembali nih.
Demokrat dan AHY, tahun lalu 21% AHY.
demokrat aja hanya sepuluh persen loh dua ribu empat belas
Harapan kita bagaimana elektabilitas AHY sebagai cawapres tahun lalu.
Yang mencapai 21% itu bisa kita transformasikan ke elektabilitasnya Demokrat gitu.
di tahun dua ribu sembilan belas
Dan menjadi PR adalah pada saat banyak generasi muda.
Yang kita tahu ya, swing voters, undecided voters, generasi milenial itu.
Yang begitu besarnya pasar ini melihat Demokrat dengan Pak SBY.
Iya, memang sebagai sosok yang baik, tetapi di sisi yang lain.
Begitu ada kehadiran AHY, wah ini kesempatan kami melihat bahwa partai ini ternyata penjurunya adalah seorang anak muda gitu loh.
Dan ini adalah satu-satunya partai yang ada anak muda nih.
Sebagai di garda terdepannya saat ini gitu loh.
Sehingga tentunya generasi milenial ya yang banyak menjadi undecided voters.
Sama swing voters tentu akan menjadi wah ini suatu daya tarik tersendiri nih bagi Partai Demokrat gitu.
Jadi sangat mapan dengan Pak SBY, tapi kita juga punya kekuatan prospektif.
Dengan sosok AHY ini, dan partai dan juga kader di bawah tentunya menjualnya sangat mudah.
Kita punya pengalaman 10 tahun dengan Pak SBY dan Pak SBY tidak ke mana-mana kok, masih sebagai ketua umum Demokrat gitu.
Oke. Menarik.
Menarik, juga. Tapi ada AHY ini sekarang nih. Gitu Prof, menarik juga kalau dibilang katanya menjualnya sangat mudah. Ini apakah semudah itu sekarang?
Karena bagaimanapun mesin.
Kan tadi dibilang ini segmennya ini milenial mau ngambil segmen rebutan ini, rebutan gitu.
Nah, kalau Jokowi tahu unicorn, AHY tahu nggak sih?
Enggak, saya cuma nanya doang. Saya nanya aja gitu lah.
Nah, begini ya, strateginya kalau bagi saya benar, benar.
Itu artinya ya logik lah.
Ini dari partai tua dalam tanda petik, SBY kan dari generasi saya gitu kan gitu.
Meskipun saya masih muda.
Lalu mencoba bergeser dengan ikon baru.
Ini belum teruji, belum teruji dalam pengertian elektoral.
Ujiannya sekarang ini.
Ini ada pilpres.
Sikap Demokrat ragu-ragu.
Ke 01, 02.
Akhirnya ke 1,5 dan setengah dan 2,5. Gitu.
Yang kedua, pertarungan internal kan.
Dalam pertarungan internal orang itu mencari primus inter pares.
Yang terbaik dari semua yang baik.
Nah, dia yakin bahwa.
Kader-kadernya ini banyak, baik, baik, baik.
Dipilih yang terbaik.
Persoalannya, apakah primus inter pares yang internal Partai Demokrat itu
Juga diterima oleh publik.
Karena yang milih nanti publik gitu loh.
Nah, di situ muncul kasus berikutnya lagi.
Pilpres yang serentak dengan pemilu legislatif.
Dengan DPD, dengan pilkada, segala macam.
Kayak sekarang ini.
Itu membuat peta ini rumit dan unpredictable. Nah.
Omong kosong kalau ada analis politik yang bisa bilang ini begitu begitu.
Artinya apa? Ya mari kita lihat.
Mari kita lihat apakah strategi yang.
Image baru ini.
Ya, image baru, strategi menggerakkan para unicorn ini supaya.
Uangnya nggak lari ke luar negeri gitu kan.
Itu efektif atau tidak.
Nggak bisa seperti selama ini.
Mimpi besarnya SBY itu seolah-olah realitas politik.
Di tingkat kecil-kecil parsial itu ya seperti itu.
Tidak, buktinya elektabilitas partainya turun kok.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.